Berdua tuh kan gak punya orang tua.
Aduh, kita masih punya orang tua kok, Mbok, di Lampung.
Mbok juga orang kampung.
Tapi Mbok ini juga belum pernah masuk di panti asuhan.
Cuman tahu bagaimana hidupnya di sana.
Aduh, Mbak Rono kok ngomongnya ke sana-sana sih?
Kita itu ke sini bukan anak panti, tapi mau kerja.
Lu tuh ya gue kelilingan nyariin nggak ketemu di sini.
Bang, maaf nih ya, aku mau nanya.
Mbok Rono nih. Baby, kau sakiti aku terang-terangan. Jangan kau.
Bukannya cewek yang semalam ya?
Bobby, mereka siapa?
Dimatiin dulu, dimatiin.
Kalian ini siapa?
Kok senam-senam di depan rumah saya?
Nah, Ibu siapa?
Loh, itu kan cowok yang kemarin ada di depan pintu ngetok-ngetok pintu itu ya kan?
Eh, jangan sembarangan ya.
Saya ini Ibu Susilo yang punya rumah ini.
Dan Bobby ini adalah anak saya.
Kalian ini siapa?
Maaf, Bu, tapi sebelumnya kita tuh bukan ucuk-ucuk ada di sini.
kita tuh udah disini ya
Diizinin sama Pak Bos ya buat tinggal di sini.
Aduh, Mami, jangan teriak-teriak.
Malu sama tetangga nanti dikira kita berantem.
Biarin aja, biar semua tetangga dengar.
Eh, sekarang Papi jelaskan ya.
Dan kenapa mereka boleh tinggal di sini?
Nih, pupunya Bang Pi.
Bisa beda banget.
Bang Pi hitam yang ini bening-bening gitu.
Wah, kalau itu papi nggak tahu.
Mereka berdua ini dari Lampung.
Gak punya kerjaan, izin.
Sementara tinggal di sini sampai dapat kerjaan nih.
Benar, ini sepupu-sepupu kamu.
Iya, Juragan Mami.
Jadi mereka ini berdua memang dari Lampung.
Tapi karena di sana nggak punya kerjaan, ya saya suruh datang ke sini.
Siapa tahu aja di sini dapat kerjaan.

Oh, sekarang sudah dapat kerjaan belum?
Kalau begitu. Kalian boleh tinggal di sini.
Aduh, makasih, Bu.
Terima kasih, Bu.
Tapi sebelumnya saya minta maaf kalau saya itu nggak izin sama ibu.
Masalahnya kemarin kita itu nggak ketemu sama ibu.
Iya, jadinya ibu salah paham deh ke kita.
Makanya lain kali itu ngomong biar nggak salah paham.
Iya, siap, siap, Bu. Iya.
Ya udah kalau nggak ada kerjaan itu bantuin Borono aja di belakang sama Centini.
Iya mas, ya, kita udah mulai bantu-bantu kok. Iya.
Mami kan.
Katanya mulai capek kerja di butik, cari pembantu.
Kenapa nggak malah Vita suruh bantu mami di sana?
Supaya mami gak capek.
Oke, tapi Mami mau minta mereka kerja dulu di rumah.
Kalau mereka kerjaannya bagus dan Mami suka, ya mungkin Mami akan ajak mereka kerja di.
Terima kasih ya, Bu ya.
Borono, sini ya kita bantuin ya.
Aku tak siapin apa?
siapa aja yang mau dimaksa
Aku bantuin toh.
Kalian duduk aja di sana.
Biar kita yang bantu biar cepet selesai.
Lagian kita itu disuruh sama ibu bos, tau nggak?
Biar aja mbok yang kerja sendiri udah.
Kalian duduk aja lah.
Aku nggak mau.
Lagian juga gak enak diri-diri di sini begini.
Memang hidup di panti asuhan itu nggak enak.
Apalagi kalian berdua tuh kan gak punya orang tua.
Aduh, kita masih punya orang tua.
Mbok di Lampung. Mbok juga orang kampung.
Tapi mbok ini juga belum pernah masuk di panti asuhan.
Cuman tahu bagaimana hidupnya di sana.
Kita itu ke sini bukan anak panti, tapi mau kerja.
Lu tuh ya gue.
Nyariin nggak ketemu di sini.
Bu Runa nih pendengarannya agak kurang ya.
Kamu itu harus baik loh sama mereka.
Kasian ini berdua.
Udah juga punya orang tua.
Tinggalnya di panti asuhan.
Kalau lu berdua pengen ngobrol sama Mbak Rono.
Suara lu mesti kenceng.
Soalnya kupingnya tuh tahun 50-an.
Jadi sering tulalit.
Ajar kamu.
Kamu kan sudah biasa kalau minta pinjam duit.
masih mau betah sini berdua
Kita ke situ ya. Kita ke situ.
Gue kasih tau sama lu ya.
Lu berdua kagak usah bantu Mbok Rono di dapur.
Ngerti gak lo?
Tapi kan Mas Bobi yang nyuruh kita buat bantuin Borono sama Centini.
Gak ngebantuin juga kagak kenapa-napa.
Kalau lu berdua ngebantuin.
Bukannya malah jadi bener, malah jadi berantakan.
Apalagi kerjanya sama Mbok Rono.
Terus kita ngapain toh, Bang?
Nih, kalau menurut gue nih ya.
Kalau menurut gue.
Lebih baik lu deketin aja juragan papi.
Tempel aja dia terus.
Kan juragan Mami udah pesen.
Lagian juragan Mami kan udah ngejanjiin sama lu berdua.
Lo bakal dipekerjakan di butik.
Nah, makanya lu tempel terus juragan papi.
Tapi ini Pak Bos orangnya gimana, asik enggak?
Pokoknya enak.
Pokok kuncinya satu.
Jangan bikin juragan papi kecewa.
Emangnya kalau udah kecewa.
Susah ya balikin kepercayaan lagi, Bang.
Jangankan itu.
Lu berdua bisa dilempar.
Lu berdua kagak usah banyak nanya.
Pokoknya lu jalanin aja sendiri.
Ntar juga lo tahu.
Nempel terus juragan papi.
Standby terus deketnya.
Jadi kalau dia minta apa-apa, lu langsung jalan.
Oh, salah.
No, mana sih?
Punya sepupu, otaknya separuh-separuh.
Mau perlu apa sama saya?
Enggak ada perlu apa-apa, Pak Bos.
Kita cuma mau nemenin Pak Bos nonton.
bapak gak keberatan toh
enggak saya gak keberatan
Saya pencetin juga tuh.
Juga ya.
Minum dulu, Kak.